Saya ada di bawah ya.
Kamu siap-siap sekarang.
Ganti baju, pakai baju olahraga.
Pakai sepatu kets ya.
Saya akan ajarin kamu bela diri.
3 hari sebelum kamu masuk kerja.
Kamu harus bisa.
Kalau kamu nggak bisa.
Saya nggak akan pernah izin kamu kerja dan keluar rumah.
Nurut. Ini keputusan saya sebagai suami.
Ma, Papa jadi kepikiran.
Gak tahu, Pa.
Supaya dia punya alasan untuk bisa ikut campur urusan rumah tangganya Andin.
Apa benar begitu? Dia hanya cari alasan buat ikut campur urusan rumah tangganya Andin.
Selama berumah tangga dengan Elsa, dia juga nggak pernah dengan sengaja cari masalah.
Apa aku cari tahu aja soal ini ya?
Aku masih kepikiran sama kata-kata Tante Rosa.
Andin itu mantan pacarnya Roy.
Hubungan mereka berakhir dengan tidak baik.
Karena Roy mengkhianati Andin.
Itulah kenapa Al tidak pernah mau terus terang kalau Roy adiknya.
Karena Andin sangat membenci Roy.
Kok aku ngerasa alasannya aneh ya?
Terus Al larang Tante Rosa bilang ke Andin kalau Al itu adalah kakaknya Roy.
Bahkan Al ngelarang aku juga untuk bahas soal Roy ke Andin.
Ini gak make sense sama sekali.
Sebaiknya aku cari tahu soal ini.
Ren, udah pulang kamu?
Ren, tadi tuh ya mama tuh kejar Kimberly.
Tapi Kimberly-nya udah keburu pergi.
Jadi mama gak dapet nomor handphonenya dia.
Lagian kamu juga kenapa sih gak mau kasih nomornya dia ke mama tuh kenapa?
Jangan ganggu Kimberly terus.
Dia sibuk loh, Ma.
Oh ya.
Kira-kira kita bisa ketemuan gak ya?
Dalam rangka apa ya, Mbak?
Ya, cuma pengen ngobrol-ngobrol aja sih.
Ya, tapi kalau bisa sekarang.
Yang deket-deket tempat kamu aja.
Biar nanti aku yang nyamperin.
Mungkin di taman dekat apartemen saya aja ya.
Nanti aku ke sana ya.
Ma, aku pergi dulu sebentar ya.
Kamu gimana sih?
Baru aja pulang udah pergi lagi.
Mamanya ditinggal-tinggal terus.
Kamu jangan macem-macem ya sama Kimberly.
Kamu ndak boleh selingkuh dari dia.
Michelle itu temannya Pak Al.
Oh, temennya Pak Aldebaran.
Oh ya sudah, kamu temuin dia.
Ingat, jangan macem-macem.
Yaudah aku pergi dulu ya.
Ya, Ma. Assalamualaikum.
Papa nggak boleh banyak pikiran.
Harus cepat sembuh, semangat ya, Pak.
Mendekatlah ke Papa.
Jangan sampai berpisah lagi.
Kalau aku menolak, nanti kondisi papa drop lagi.
Aku juga gak mau kalau papa sampai sakit sakitan gara gara aku.
Terima kasih ya.
Semoga Mas Randy kali ini suka juga sama masakan Kiki.
Kayak waktu itu Kiki bekelin nasi goreng seafood.
Habis itu Mas Randy habis makan ini kepincut deh sama Kiki.
Itu Mas Randy.
Kiki samperin ah.
Mas Randy ketemuan sama Mbak Michelle.
Kayaknya akrab banget ya.
Kayaknya Kiki jangan ganggu Mas Randy.
Mendingan Kiki pulang.
Jujur aku udah gak tahu lagi.
Gimana caranya untuk mempertahankan rumah tangga ini dengan Elsa?
Rasaku untuk Elsa pun sudah.
Tapi demi papa.
Aku harus bertahan.
Jangan pernah datang ke makam itu lagi.
Jangan juga kamu cari apa pun dari situ.
Kenapa Elsa sepertinya takut banget kalau aku ke makam itu?
Apa sebenarnya Elsa sudah tahu sesuatu tentang makam itu?
Ini malah semakin mencurigakan.
Habis mandi istirahat ya.
Besok kita latihan jam 6 pagi.
Kamu harus bisa ngelindungin diri kamu sendiri.
Kalau nggak bisa, nggak usah kerja.
Ya tapi apa hubungannya sih, Mas?
Bela diri sama dosen?
Ini bukan tentang kamu jadi dosen.
Ini soal kamu yang kerja di luaran.
Kalau kamu kerja di luaran.
Saya nggak bisa tiap hari ngelindungin kamu.
Saya sewa bodyguard buat ngelindungin kamu tiap hari.
Buat ngintilin kamu tiap hari.
Gak mau kan?
Makanya belajar bela diri.
Kalau sampai kamu nggak bisa.
Di rumah, nggak usah kerja.
Gak usah senyum senyum.
Kamu harus bisa melindungi diri kamu sendiri, Nin.
Kalau suatu hari nanti.
Saya udah gak bisa ngelindungin kamu lagi.
Jangan cerita ke Andin kalau saya kakaknya Roy.
Aku tuh sama sekali nggak ngerti ya.
Kenapa Al nyembunyiin dari Andin?
Kalau dia adalah kakaknya Roy.
Lama-lama akan semakin banyak orang yang curiga.
Gak tau sampai kapan.
Pak Al bisa menutupinya.
Saya harus tetap tutup mulut.
Saya juga kurang paham, Mbak.
Mungkin lebih baik Mbak langsung nanya aja ke Pak Al ya.
Ren, kamu kan tahu sendiri Al.
Dia nggak mungkin mau cerita sama aku.
Tapi itu dia.
Juga kurang tahu, Mbak.
Ada lagi yang mau Mbak tanyain?
Kalau memang nggak ada.
Gak ada sih Ren, cuman itu aja.
By the way, makasih ya udah mau datang.
Ya, sama-sama, Pak.
Hati-hati di jalan ya, Pak.
Sepertinya Randy tahu sesuatu.
Tapi dia nggak mau bilang.
Eh, si Demplon udah pulang. Demplon, kok lemes?
Dari mana? Apaan sih ini?
Kok masih penuh?
Ketemuan sama cewek lain.
Kiki gak mau ganggu.
Jadi Kiki pulang aja, Mbak.
Ketemuan sama cewek lain.
Siapa itu cewek?
Michelle temennya Pak Bos.
Saingan lu rada berat, Ki.
Lulusan luar negeri.
Lo tau Ujung Kulon sama.
Ujung Berung gak?
Kalau ngomong tuh selalu deh Mbak Mirna ini.
Dan Kiki yang menang.
Kiki kenal sama mamanya Mas Randy.
Itu kelebihan elu.
Gue dukung lo.
Mirna dukung Kiki.
Masa tadi dikatain ujung berung sama ujung kulon?
Ini makanan.
Jadi kita makan yuk.
Gak selera makan lo.
Galau gak bikin perut lu kenyang.
Mau sakit lo?
Lagi yang repot.
Mpok Aya anak Pocika punya cita-cita menjadi koki.
Kesempatan Uya makin terbuka.
Untuk mendapatkan cinta dari Ayang Kiki.
Kamu malah bahagia di atas penderitaanku ya.
Kamu kan susah kalau ngeliat orang seneng.
Seneng lihat orang susah.
Ya elah ayang Kiki.
Lupain Mas Randy.
Nggak bakal ada harapan lagi.
Apalagi sekarang ada Mbak Michelle.
Pecah pala gue kalau ngeliat kelakuan lo berdua.
Saya ada di bawah ya.
Kamu siap-siap sekarang.
Ganti baju, pakai baju olahraga.
Pakai sepatu kets.
Kita mau olahraga apa?
Bela diri, Pak Bos.
Andin cantik banget pakai baju olahraga ya.
Sekarang kita jogging dulu ya.
Menit dari sekarang.
Aku ikut kan, Pa?
Gak usah, nak.
Nanti kamu kecapean.
Mau aja di sini ya.
Lagi.
Mas, tunggu, Mas.
Randy masih di kamar mandi.
Kok nggak ada?
Eh, tapi kan ada nama kesayangannya toh.
Ini dia nomornya.
Hampir telat nih.
Saya kan disuruh ke rumah Pak Al pagi ini.
Aduh, kamu tuh ya apa-apa selalu buru-buru.
Mau ke mana lagi nih?
Aku mau ke rumah Pak Al.
Aku jalan dulu.
Berhasil aku dapat nomornya Kimberly.
Kok gak sarapan?
Oh, lagi olahraga, Bu.
Katanya Pak Bos mau ngajarin Andin bela diri, Bu.
Terus ini Rena juga mau ikutan olahraga?
Enggak, tadi Rena ikut-ikut jogging-jogging aja.
Jadi saya suapin makan dulu.
Ya, makan yang banyak ya.
Oma juga makan.
Udah selesai.
Tapi udah selesai kan, Mas?
Siapa bilang selesai?
Masih permulaan ini, masih ada lagi.
Selamat pagi, Pak.
Ini baju pesanan Bapak.

tugas apa ya pak
Sama sama.
ya ya pak
kalau nggak diamond

Apa ya, Pak?
Ambil.
Oke.
Gak usah dilemes-lemesin mukanya.
Ini Pak, ini benar matrasnya?
Sekarang saya akan mengajarkan kamu cara membela diri dan membanting lawan.
Saya maju, pegang pundak saya. Pegang.
Kalau ada yang.
Kalau ada laki-laki yang megang kamu begini.
Sekali lagi, Ren.
Sini, gantian sini.
Kamu sini gantian, cobain.
Sini, hadap saya.
Gak ada tenaga sama sekali tadi. Ayo.
Banting. Terus, terus, terus. Tenaga dipakai terus.
Bukan kamu yang kebanting. Ayo.
Sekali lagi, Mas.
Kamu udah capek?
Percuma juga, nggak bakal bisa bantu saya.
Lanjutin besok ya.
Peragain bela diri sama.
Kalau menurut Pak Randy.
Mbak Michelle itu cantik gak?
Nanyain soal itu.
Balsem otot gitu nggak ya?
Lagian ala dada aja sih istri mau kerja.
Pakai dibanting-banting segala.
Aku aja yang ambilin, Oma.
Oh, Rena mau ambilin balsem?
Yaudah, go, pinter.
Air minumnya, Pak.
Biar cepet sembuh, Pak.
Udah dicek tensi darahnya?
Dan udah turun.
Alhamdulillah ya, Pak.
Kamu mau berangkat kerja, no?
Papa mau ingatin sekali lagi ya.
Jangan lupa sama janji kamu kemarin.
yaudah kalau gitu aku pamit pak ya
Sa, kamu ikut aku ke kantor ya.
Aku ingin bicara berdua dengan kamu.
Tanpa mama dan papa aku.
Dan juga tanpa mama dan papa kamu.
Aku ambil tas dulu.
Kamu kok belum berangkat?
Saya mau ikut ke kantor, Ma.
Ya, kalau kalian bersama.
Apalagi di kantor kan itu.
Lebih bagus lagi.
Biar mama yang urus papa di rumah.
Have fun ya di kantor ya.
Yaudah, kita berangkat ya.
Sayang ya. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Hati.
Ada apa, Pak?
Ada yang mau papa tanyain sama kamu.
Papa langsung aja ya.
Papa dengar dari Nino.
Kamu punya sebuah rahasia besar.
Bongkar rahasia itu.
Mikir ke sana ke sini.
Lebih baik Papa tanya langsung sama kamu.
Rahasia apa, Al?
Apa Nino udah tahu?
Kalau Roy itu adik gue.
Apa yang kamu sembunyikan dari Andin?